Hujan deras yang terus mengguyur Situbondo 2 hari terakhir membuat sejumlah batu besar di tebing Pantura longsor dan menimpa sebuah bus antar kota yang sedang melintas.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam insiden ini. Namun kondisi bus rusak parah dan sulit dievakuasi.
Bongkahan batu besar berdiameter 1,5 meter ini jatuh dari tebing setinggi 10 meter dan menimpa sebuah bus antar kota yang sedang melintas di jalur Pantura Pecaron, Situbondo.
Akibatnya bus yang melaju dari arah Banyuwangi menuju Madura ini ringsek dan menancap di tebing pinggir jalan raya.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, tetapi bus rusak berat hingga membuat as roda patah dan kaca depan hancur.
Warga mengatakan saat bus melintas, batu besar ini longsor dan
Menimpa bus hingga menabrak tebing.
Seluruh penumpang selamat dan kemudian mereka langsung dievakuasi menuju bus yang lain.
Pas sampai di sebelah timur sana, batu jatuh ke bawah sampai keseret 20 meter.
Dan busnya setelah 20 meter itu balaknya patah, jadi larinya bis langsung ke kiri.
Untuk mengantisipasi jatuhnya batu-batu besar lain di atas tebing.
Petugas PU Bina Marga akhirnya melongsorkan satu batu besar lain yang nyaris jatuh ke jalan.
Kondisi ini pun sempat membuat lalu lintas Pantura Situbondo Surabaya terganggu.
Polisi mengimbau pengendara untuk lebih berhati-hati karena diperkirakan masih banyak lagi batu besar yang rawan longsor.